Bermacet-macetan di kota Jakarta sudah menjadi makanan sehari-hari. Bahkan saat ini solusi yang
Tepat sepertinya adalah dengan naik transportasi umum. Moda angkutannya pun sudah tersedia dengan
Banyak ada KRL, MRT, Transjakarta, serta LRT yang sudah terintegrasi dan juga harganya
Terjangkau. Namun konsekuensi dari naik transportasi umum itu ya keadaannya seperti ini.
Jakarta, kota yang lalu lintasnya tidak pernah tidur. Geliat moda angkutan umum di ibu kota.
Ini kian berkembang. Ragam pilihan transportasi disediakan. Bahkan kini terintegrasi satu sama.
Lain memberikan kemudahan bagi pengguna untuk menyingkat waktu serta biaya perjalanan mereka.
Kalau saya pribadi, transportasi umum yang saya favoritnya itu kereta KRL. Enakan naik kereta karena
Lebih pasti jamnya gitu, jadi nggak macet gitu di jalan.
Kalau di Jakarta MRT sih, Mas. Dewan Transportasi Kota Jakarta (DTKJ) mengusulkan
Adanya kenaikan tarif moda Transjakarta pada April 2023. Hal ini diajukan mengingat tarif
Transjakarta yang bertahan di Rp3.500 sejak tahun 2007. DTKJ mengusulkan tarif Transjakarta
Naik di jam-jam sibuk, yakni Rp4.000 pada pukul 7.01 hingga 10.09 waktu Indonesia Barat.
Dan Rp5.000 pada pukul 16.01 hingga 21 waktu Indonesia Barat. Hal ini tentunya menimbulkan
Pro dan kontra. Menurut aku sih kurang setuju ya, karena dengan harga yang tarif yang sekarang itu.
Udah lebih worth it. Setuju sih kalau misalnya emang itu ditunjang dengan peningkatan.
Fasilitas ya Mas, maksudnya kayak lebih nyaman, terus lebih aman dan lainnya itu nggak apa-apa sih, kalau menurut saya ya.
Hasil pantauan tim liputan CNN Indonesia, beberapa pengguna lebih memilih menggunakan transportasi
Umum di Jakarta. Selain untuk menghindari kemacetan, pemilihan transportasi umum juga dilakukan guna
Meminimalisir biaya perjalanan karena tidak perlu ada biaya tambahan untuk perawatan kendaraan.
Pribadi. Kendati demikian, menurut pengamat tata kota dan kebijakan publik Agus Pambagio,
Pengembangan sistem transportasi di Jakarta masih belum optimal, terutama dari segi efisiensi transfer antar moda.
Untuk transportasi.
terutama dari segi efisiensi transfer antar moda
Maka itu sejauh belum ada interkoneksi dari first mile sampai
Last mile atau dari keluar rumah sampai di tujuannya itu belum bisa dikatakan baik. Dia baik ketika
Maksimum orang dari first mile ke last mile itu hanya pindah 3 kali maksimum dan jalan 500.
Meter itu. Masyarakat berharap adanya kenaikan tarif pada transportasi umum.
Dengan peningkatan fasilitas yang memberikan kenyamanan serta keamanan selama perjalanan.
Raffis Arinugraha, Angga Cita Kesuma, Jakarta.